Satu hari jelang sidang kasus dugaan penodaan agama, Wakapolda Metro Jaya meninjau tempat persidangan di bekas Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, Jalan Gajah Mada, Jakarta.
Persidangan dengan terdakwa calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama dipastikan akan dijaga ketat.
Kedatangan Wakapolda didampingi Kapolres Jakarta Pusat serta Kapolsek Gambir.
Peninjauan dilakukan untuk merencanakan konsep pengamanan untuk menjamin kepastian hukum masing-masing pihak yang terlibat.
Polisi sendiri tidak menjelaskan secara detail berapa jumlah pasukan yang diturunkan. Namun polisi memastikan keamanan jalannya sidang.
Selain itu, penutupan dan pengalihan Jalan Raya Gajah Mada belum ditentukan.
Penutupan dan pengalihan akan dilakukan jika jalan raya telah dipenuhi oleh massa.
Tapi kami semaksimal mungkin memohon kepada masyarakat tidak.
Menghambat arus lalu lintas karena mengganggu orang yang bekerja dan lain-lain.
Terutama jalur busway kami utamakan untuk berjalan normal seperti biasa.
Karena orang bekerja dan lain-lain harus kita akomodir bisa melaksanakan kegiatan seperti biasa.